Ke Situbondo, di mana gempa lokal yang berpusat di pegunungan Batu Kodung, Situbondo, Jawa Timur terus terjadi.
Tugas Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Kantor Tretes turun ke lokasi untuk mengobservasi gempa berkedalaman 10 km tersebut.
Warga yang berada di pusat gempa diimbau untuk tidak panik.
Sejumlah petugas BMKG didampingi petugas BPBD Kabupaten langsung menyisir permukiman warga yang berada di atas pusat gempa di Dusun Batu Kodung, Desa Kedunglo, Situbondo.
Petugas mendatangi sejumlah rumah yang dilaporkan mengalami kerusakan.
Hingga Rabu pagi, retakan bangunan rumah warga mulai ada penambahan, terutama pondasi rumah yang rapuh dan memiliki struktur beton.
Rekahan pondasi ditemukan hingga lebar 10
Selain observasi lapangan, BMKG juga melakukan sosialisasi tentang tanggap bencana gempa pada warga.
Dari pantauan BMKG, gempa tektonik ini telah terjadi rata-rata 3 hingga 5 kali setiap minggu.
Gempa terbesar terjadi pada Januari 2016 sebesar 3,1 skala Richter.
Pada Maret ini, gempa bahkan terjadi 3 hari sekali dengan rata-rata gempa hingga 3 kali dalam sehari.
Gempa ini dinilai.
Dinilai tidak membahayakan, namun BMKG harus melakukan observasi lantaran kegempaan terjadi terus-menerus.
Ada 120 rumah warga yang berada di atas epicentrum gempa akibat pergeseran lempeng bumi ini.
Ada patahan lokal, jadi kalau ada gempa sangat lokal sekali, dirasakan hanya beberapa desa.
Kemudian itu sumber utamanya adalah di patahan yang di Samudra Indonesia. Itu bergerak ke arah utara.
Rata-rata sekitar 7 sampai 8 cm per tahun.
Hingga kini BMKG masih melakukan observasi di sekitar pusat gempa di Pegunungan Batu Kodung.
Mereka juga akan melakukan pengecekan alat kegempaan yang dipasang pada 2014 lalu.
Untuk memastikan seluruh aktivitas gempa bumi lokal ini bisa terdeteksi untuk mitigasi bencana pada warga.